Calon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali melancarkan kampanye jelang pemungutan suara putaran kedua 19 April mendatang.
Kali ini Anies menyambangi pendukungnya di kawasan Karet, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Di hadapan pendukungnya, Anies menyampaikan tiga program kerja utamanya.
Di antaranya adalah penambahan lapangan pekerjaan, harga kebutuhan pokok yang murah, hingga pendidikan untuk warga miskin di Jakarta.
Dalam sesi tanya jawab, seorang pendukung mengeluh soal keterbatasan sanksi di TPS yang dapat membuka peluang kecurangan.
Menanggapi hal ini, Anies menjawab akan mempertimbangkan penambahan saksi luar saat pemungutan suara nanti.
Di putaran kedua ini, kami akan memiliki lebih banyak saksi luar.
Yang di dalam memang yang ditugasin, yang di luar adalah mereka-mereka yang akan ikut memantau.
Memastikan tidak ada pemaksaan-pemaksaan dan proses pemungutan suara itu akan berlangsung dengan adil, dengan jujur, dan demokratis.